Dipersiapkan akan tampil di turnamen besar All England Maret mendatang, pasangan Tontowi Ahmad, Winnie Kandou mulai berlatih bersama di Pelatnas Cipayung.
Walau ada rasa tegang harus berpasangan dengan Tontowi Ahmad yang jauh lebih senior, pebulu tangkis berusia 20 tahun ini siap untuk mengimbangi permainan Owi.
Bersama pasangan sebelumnya, Akbar Bintang Cahyono, Winnie sempat menjadi juara di Hyderabad Open 2018 dan semifinal Singapore Open 2018.
Sebenarnya kalau dibilang ada beban, jujur sebenarnya ada beban.
Tapi kan kalau diminta buat gantiin Cibutet berarti dari pelatih udah ngasih kepercayaan, pelatih percaya sama kemampuan saya, berarti saya bisa.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.